Apa saja yang dikatakan Bapak pada Emak tentang kecelakaan Pak Usman dulu, Mak?
Loh, kok kamu tiba-tiba mengungkit-ungkit persoalan yang sudah lama dilupakan orang?
Jangan tanya apa-apa dulu, Mak.
Kenapa Akang yang pendatang baru begitu tertarik menyelidiki kasus yang mungkin sudah dilupakan oleh warga Cikoneng sendiri?
Itu urusan keluarga, Ci.
Kalau saja si
Tahu siapa Akang.
Pasti tidak akan berani dia bertingkah seperti itu.
Kemarin Pak Jali saya tunggu-tunggu tidak juga muncul.
Saya pergi ke Sukabumi untuk mencari onderdil mobil angkutan padi saya.
Masa urusan penggiringan saja sudah lama tidak putus-putus?
Siapa yang bilang belum putus?
Dari bulan lalu saya sudah kasih tahu Pak Tobari bahwa saya tidak akan menjual penginapan ini pada siapa pun.
Kalau Pak Dali tidak mau jual penggilingan ini, itu artinya Pak Dali harus melunasi semua hutang-hutang sama Pak Tobari.
Kan saya sudah bilang bahwa saya sedang berusaha mendapat pinjaman uang dari bank.
Menunggu 2 bulan lagi kan wajar.
Kan saya tidak pernah terlambat membayar bunga setiap bulan.
Bunga itu urusan.
Tugas saya kemari cuma dua.
Pertama, minta agar utang Bapak yang 32 juta itu Bapak lunasi sekarang.
Kedua, kalau Bapak tidak bisa melunasi, Pak Tobari minta agar Bapak menjual penggilingan padi ini kepadanya dengan harga yang pantas.
Kalau saya tidak mau menjualnya.
Bapak harus menjualnya begitu katanya.
Apakah dia bisa memutuskan secara sepihak?
Urusan utang piutang ini.
Bukan merampas milik orang lain.
Saya bisa saja adukan Pak Tobari pada polisi.
Kalau dia mau main hakim sendiri.
Belum sempat Bapak bicara dengan polisi.
Kamu.
Tinggalkan urusan itu.

Apanya lagi yang harus kita bela?
Sedangkan bapakmu sudah tenang di sana. Janganlah diungkit-ungkit lagi urusannya.
Apakah Ibu yakin Bapak sudah tenang di dalam kuburnya? Bukannya
Malah dia kecewa melihat ahli warisnya yang tidak berbuat apa-apa untuk membela dia yang dianiaya orang?
Bagaimana kamu yakin dia dianiaya orang?
Sedangkan kejadian itu kamu tidak ada di sini.
Selama setahun ini, kita sudah menyembunyikan segala kebusukan yang dilakukan Mang Tobari.
Mulut kita dibikin bisu. Sehingga apa pun yang dilakukan dan dikatakannya terpaksa harus kita telan.
Sekarang, setelah Kang Icat kembali ke rumah.
Apakah masih pantas kita menjadi pihak yang teraniaya terus-menerus, Bu?
Jangan menambah kesulitan dengan berbuat secara bodoh.
Kita bukan mau melakukan tindakan yang bodoh, Bu.
Tapi kita tidak mau dibodohin.
Apa Ibu tidak curiga ketika mendengar Pak Salim yang pemilik warung itu mati mendadak kena serangan jantung?
Semua orang bisa mati mendadak.
Betul itu, Bu. Semua orang bisa mati mendadak kena serangan jantung.
Tapi dalam kasus Pak Salim ini memang pantas untuk dicurigai.
Karena dia satu-satunya saksi mata yang menyaksikan peristiwa dari kejadian itu.
Bagaimana dia melihat truk itu dengan sengaja menghantam mobil Bapak, kemudian melarikan diri ke arah Cibodas.
Dari mana Akang bisa tahu?
Cici menceritakannya kepada Akang tadi pagi.
Dan mungkin dia masih akan mencari informasi yang lebih lengkap dari ibunya.
Sekarang coba Ibu ingat-ingat kembali.
Kenapa Bapak pagi-pagi sekali sudah keluar dari rumah?
Padahal tidak biasanya, kan?
Pagi-pagi sekali, telepon berdering di rumah kita yang besar itu.
Ya, selamat pagi.
Baik, saya segera pergi ke sana sekarang juga.
Dengan siapa saya bicara?
Pagi-pagi mau ke mana?
Toko kita dibongkar orang, Bu.
Habis barangnya dibawa.
Yang telepon siapa, Kang?
Justru baru saya tanyakan.
Teleponnya sudah terputus.
Satu jam kemudian.
Pak Salim datang.
Memberitahu peristiwa itu.
Toko Bapak yang di Cipanas dibongkar orang, Bu.
Orang yang menelpon Bapak itu.
Menghendaki supaya Bapak keluar rumah.
Agar dia bisa melaksanakan niatnya.
Polisi memeriksa kejadian itu, Bu.
Tabrak lari biasa.
Dan bukan kejahatan.
Lalu ibu menerimanya begitu saja?
mang tobari yang menerimanya
tapi itu adalah kejahatan yang terjadi
di rumah bapak
dan di rumah bapak
dan di rumah bapak
Bye.
Apa
Saja yang dikatakan Bapak pada emak.
Tentang kecelakaan Pak Usman dulu, Mak.
Kok kamu tiba-tiba mengungkit-ungkit persoalan?
Yang sudah lama dilupakan orang.
Jangan tanya apa-apa dulu, Mak.
Apalagi yang dikatakan Bapak selain daripada
Waktu mobil Pak Usman keluar dari jalan kampung,
Langsung saja truk itu menghantamnya.
Bapakmu dulu bilang.
Truk itu berhenti di dekat jembatan.
Sepertinya sengaja menunggu.
Truk itu langsung kabur menuju
Apa Bapak sempat melihat
Tanda-tanda dari truk itu?
Sempat kok bapakmu mencatat waktu itu setiba di rumah.
Mak tuh nggak tahu ya.
Apa masih ada di lemari apa enggak ya?
Dulu Mak simpan bersama-sama dengan.
Coba Mak cari dulu ya.
Icat punya firasat.
Bahwa kematian Bapak ini
Ada yang mengaturnya.
Ada orang yang sengaja memancing Bapak.
Keluar rumah di pagi hari.
Dengan laporan palsu.
Tentang dibongkarnya toko Bapak.
Dan sebuah truk telah disiapkan di jalan raya.
Begitu mobil Bapak muncul,
Begitulah kesimpulan yang bisa ditarik dari cerita Pak Salim kepada istrinya.
Sebelum dia mati mendadak kena serangan jantung.
Tapi siapa yang mengatur kematian bapakmu?
Kau boleh tanya sama semua warga di Cikoneng ini.
Bapakmu adalah orang yang paling dihormati di sini.
Betul, Bu, Ica tahu itu.
Lalu kenapa dibunuh?
Orang bisa saja dibunuh berdasarkan kepentingan, Bu.
Berapa banyak negarawan terbaik yang dibunuh oleh lawan-lawan politik mereka.
Bukan itu saja.
Khalifah Abu Bakar pun.
Dan orang-orang kecintaan Rasul pun dibunuh orang.
Apalagi orang seperti Bapak.